Oke, Good Morning masih bersama Anda.
Aduh, ini ada persiapan juga untuk Anda.
Kan sebentar lagi tuh Piala Dunia masuk ke perempat final ya, Pra.
Besok, besok ya, besok ada perempat final Piala Dunia.
Nah, Piala Dunia tidak hanya memancarkan euforia kemenangan.
Ada sejumlah tangis kesedihan yang muncul kala harus menerima kekalahan.
Nangisnya bukan gara-gara kekurangan camilan ya.
Tapi justru seorang anak ini terus menangis terseduh-seduh menyalahkan Cristiano Ronaldo.
Karena sang mega bintang tidak bisa membawa tim unggulannya Portugal.
Melaju ke perempat final Piala Dunia 2018.
Bintang sepak bola asal Kolombia, James Rodriguez nampak tak dapat menahan kesedihan.
Usai Kolombia tersingkir dari babak 16 besar Piala Dunia 2018.
Sejumlah video beredar viral di dunia maya.
James tampak duduk di bangku pemain cadangan dengan raut kesedihan dan mata berkaca.
Seakan hendak menangis.
Pada pertandingan tersebut, bintang Kolombia ini memang tak bisa ikut bertanding.
Karena cedera dan harus puas mendukung.
Rekan setimnya di bangku penonton.
Sebuah foto dirinya menangis pun sempat diunggah akun Twitter milik James Rodriguez.
Dengan keterangan foto sebuah emotikon patah hati.
Tangis di Piala Dunia juga sempat terjadi.
Kala sebuah video mengharukan beredar viral di dunia maya.
Ketika seorang anak menangis sedih saat tim kesayangannya.
Polandia harus mengakui kekalahan atas Kolombia.
pada pertandingan grup H Piala Dunia minggu lalu.
Namun yang menjadi sorotan adalah dukungan dan pelukan menghibur dari para suporter Kolombia.
Terlihat dalam video berdurasi 15 detik yang beredar di Twitter.
Lynne Meiklejohn dan anaknya Alex berusia 6 tahun tengah berpelukan sedih.
Saat melihat langsung kekalahan Polandia di Rusia.
Tak disangka gemuruh kata Polska, Polska, Polska justru datang dari para supporter Kolombia.
Yang melihat Alex menangis. Dulu. Bukan Ronaldo yang salah, Nak. Ronaldo juga salah.
Kenapa bisa?
Kesedihan saat tim yang dibela mengalami kekalahan tak hanya terjadi di Rusia. Tapi kenapa
Di Indonesia, sebuah video viral beredar.
Kala seorang anak menangis setelah tim yang didukungnya Portugal kalah atas Uruguay.
Ia pun menyalahkan Cristiano Ronaldo yang bermain buruk pada pertandingan tersebut.
Kenapa nomor 11? Masa biar tidak ada gawang kita bisa mencetak gol?